Kamis malam, jurnalis sekaligus aktivis HAM Dandhy Dwi Laksono ditangkap polisi di kediamannya di Bekasi, Jawa Barat.
Dandi diperiksa oleh pihak kepolisian di Reskrimsus Polda Metro Jaya, Jakarta.
Sejumlah aktivis dan pegiat hak asasi manusia turut mendampingi proses pemeriksaan Dandhy Dwi Laksono.
Manajer kampanye Amnesty International Puri Kencana Putri mengungkapkan surat penangkapan yang ditujukan kepada Dandi.
Terkait dugaan pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE dan juga isu Papua di sosial media.
Selain itu, anggota DPR RI fraksi PDIP Budiman Sujatmiko juga turut datang ke Polda Metro Jaya.
Dan mengaku akan melihat delik aduan yang dikenakan kepada Dandi.
Isu ini harus direspon cepat, harus mendapatkan penanganan khusus.
Terutama ketika kita melihat situasi yang terjadi belakangan ini di Indonesia.
Ada banyak sekali praktek-praktek kriminalisasi yang diarahkan kepada aktivis pembela HAM.
Yang memang menggunakan ruang kebebasan berekspresinya untuk menyatakan atau untuk melontarkan opini-opini.
Yang sifatnya memang sebenarnya kalau kita lihat tidak ada unsur-unsur yang sebenarnya bisa mencederai.
Harkat dan martabat negara, tapi lebih kepada unsur-unsur yang sifatnya konstruktif, memberikan masukan.
dan mencadangkan kemampuan
Sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Dan kami tentu saja bersolidaritas terhadap kasus yang dialami oleh Saudara Dandhy Dwi Laksono.
Saya menjadi penjamin, saya akan coba karena dalam keadaan seperti ini menurut saya.
Jangan sampai ada terjadi hal-hal yang ada pelanggaran HAM segala macam ya.
Saya kira itu juga kepentingan pemerintah untuk situasi tenang segala macam.
Insya Allah, insya Allah.
Lantas saya tanya dulu.
Apakah bisa dijaminkan nggak ya?
Kita lihat dulu delik aduan atau delik umum gitu ya.
Ya kalau dari aduan memang agak complicated, agak rumit.
Saya kira itu.